Ibu gak mau nanti kamu berdosa.
Kemet mau buka peternakan ayam petelur, Bu.
Pelatihan peternakannya aja belum.
Dengar baik-baik, Met. Bapak mau ngomong serius.
Oh, jadi bapak teh dari tadi nggak serius ngomongnya?
Gak tahu diri.
Gak tahu diuntung.
jangan masuk dulu
Kita tunggu bapakmu pulang ya.
Kan tadi teh ibu sudah bilang begitu.
Ibu teh bukan Emeh.
Kamu teh mendingan ganti baju.
Daripada bengang bengong di situ.
Tujuan saya ke sana itu.
Buat nyuruh mereka ke rumah saya.
Supaya bisa saya permalukan.
Kamu tahu apa yang terjadi?
Apa yang terjadi, Bos?
Kan bos belum ceritain.
Ya, ini mau saya ceritain.
Di sana malah saya yang dipermalukan.
Kok malah alhamdulillah?
Isinya enak semua.
Berilah hamba jodoh yang cantik, yang baik, yang mau.
Ih, saya duluan.
Udah.
Eh, aku mah.
Harusnya Ido duluan yang jawab.
Ah, ya benar.
Emangnya teh kamu tahu dari mana?
Tanya aja sama Pak Kemet kalau nggak percaya.
Pak Kemet pasti pernah ke sana.
Yaudah kalau gitu kita latihan lagi.
Ayo.
Mau makan dari mana kamu nikah sama Kemet?
Orang tuanya aja nggak pernah beli apa-apa.
Itu tandanya gaji bapaknya pas-pasan.
Belum lagi kalau kamu nanti punya anak.
Siapa yang mau ngebiayain?
Eros.
Buka usaha sama Akemi.
Bagusan namanya Kemi.
Tuh lihat, ayam kita banyak.
Pohon aja ada temennya.
Enggak.
Kalian belajar yang benar. Iya.
Dang, kita pengen ngapain?
Duh, duh, duh, duh.
Si Dadang mah.
Dadang usil ya.
Nanti juga kena batunya, Doi.
Pak, Kemet.
Kamu lihat tuh teman-teman kamu.
Sudah berapa banyak yang cerai?
Nikah gara-gara cinta.
Senang ataupun susah.
Pasti mah susah.
Eros akan jalani semuanya berdua.
Sama Kemet.
Terserah kamu sajalah.
Kalau kamu susah.
Jangan salahin Bapak.
Mak, tolong pungutin.
Mudah-mudahan nggak rusak semua.
Harus dipikirkan matang-matang, Met.
Tidak boleh tergesa-gesa.
Karena setan itu.
Ada bersama perbuatan yang tergesa-gesa.
Kemet dan Eros.
Sudah memikirkannya matang-matang, Pak.
Bukan untuk sehari dua hari.
Semuanya teh harus kamu pikirkan.
Mau tinggal di mana?
Mau usaha apa?
Cinta akan selalu menemukan jalan keluarnya, Bu.
Suruh ke sini orangnya.
Biar ibu unyeng-unyeng.
Kenapa Bapak senyum-senyum?
Ngeledek ibu?
Bapak senang saja ibu bilang begitu.
Kamu yang harus mencari dan menemukan jalannya.
Ibu gak mau nanti kamu berdosa.
Kemet mau buka peternakan ayam petelur, Bu.
Pelatihan peternakannya aja belum.
Dengar baik-baik, Met.
Oh, jadi bapak teh dari tadi nggak serius ngomongnya?

aku ingin bh di sini